Dok, kenapa sih rambut saya jadi rontok setelah positif COVID dan terus berlanjut sampai sembuh?
Biasanya dipengaruhi oleh banyak faktor nih, seperti perubahan hormon dalam tubuh.
Obat-obatan yang dikonsumsi, serta tingkat stres yang tinggi.
Dan ini sangat bisa terjadi selama kita terinfeksi COVID-19.
Dan kerontokan ini bisa bertahan 3 hingga 6 bulan setelah dinyatakan benar-benar sembuh.